Pagi sekali.
Kok udah bangun kamu pagi-pagi?
Aku mau sepedaan sama papa.
Kamu mau sepedaan sama papa ya?
Aduh, pantes semangat sekali kamu.
Oh, Oma bangun deh.
Oma bantuin kamu siap-siap ya.
Aduh, tunggu, tunggu, tunggu.
Ya gak apa-apa ya.
Iya Mas, makasih ya.
Bener kan? Aku gak bohong loh.
Iya, ya udah hati-hati di jalan ya.
Iya, taksi aku udah nyampe di depan.
Aku pergi.
Sepertinya benar sih memang.
Mama ada acara sama temennya.
Tapi kenapa feelingku gak enak ya?
Ah, sudahlah.
Aku harus percaya sama istri.
Aku.

Kamu kok udah sholat aja sih, Mas?
Kenapa nggak bareng-bareng?
Kamu kenapa gak bangunin aku?
Kamu tidurnya nyenyak banget.
Saya nggak tega buat bangunin kamu tadi.
Kok matanya merah?
Kamu kurang tidur ya?
Saya bukan kurang tidur, Nin.
Saya sama sekali nggak bisa tidur.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kamu lagi ada masalah ya?
Kalau lagi ada masalah, kamu bisa ngomong sama aku, bisa cerita sama aku.
Ya, saya siap-siap dulu ya.
Rena ngajakin main sepeda soalnya.
Ada apa sama kamu sih, Mas?
Apa ada yang kamu rasain dari aku?
Aku.
Dengan Bu Sarah?
Tujuan bandara ya, Bu?
Iya, kita ke bandara. Bisa tolong lebih cepat ya, Pak ya, saya buru-buru soalnya.
Hai Ra, makasih ya kamu udah bantuin aku.
Iya, sama-sama. Lagian kamu tuh mau ke mana sih? Pakai umpet-umpetan segala sama suami kamu.
Aku ada urusan penting, Ra, urusan anakku. Ya udah kalau gitu aku jalan dulu ya.
Oh ya udah, kalau gitu aku juga mau pergi nih. Kapan-kapan kita ketemuan ya.
Iya, thank you banget sekali lagi ya, Ra.
Ya Allah, maafkan aku yang lagi-lagi sudah membohongi suamiku.
Dari kemarin aku ngerasa sikap Mas Al tuh aneh banget. Apa ada yang dia sembunyiin dari aku?
Wah, udah pagi nih.
Aku mau main sepeda.

Oma.
Bangun, Oma bangun. Oma bangun.
Good morning, sayang. Kok udah bangun? Jam berapa sih?
Pagi sekali. Kok udah bangun kamu pagi-pagi?
Iya, Oma. Aku mau sepedaan sama papa.
Oh iya ya, kamu mau sepedaan sama papa ya? Aduh, pantes semangat sekali kamu.
Yaudah, oh, Oma bangun deh. Oma bantuin kamu siap-siap ya.
Iya. Aduh, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, aduh. Oh, hati-hati, hati.
Hati-hati. Hati-hati. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Rena semangat sekali mau sepedaan sama Al.
Ya, aduh, sebentar, pelan-pelan. Aduh, mama baru bangun.
Yaudah, mandi ya sama Oma.
Aku kan dari kemarin pengen telepon Elsa, tapi nggak nyambung-nyambung.
Bang.
Coba aku telepon lagi. Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Aduh.
Masih nggak aktif juga lagi.
Apa jangan-jangan Elsa ganti nomor ya?
pernah nggak tau
Halo.
pernah nggak tau
Ini.
Sorry ya pagi-pagi aku ganggu kamu.
Ada yang pengen aku tanyain sama kamu nih.
Soalnya aku udah hubungin dia dari semalam tapi nggak nyambung-nyambung.
Aku rasa kamu juga belum bisa untuk hubungin dia dulu deh.
Soalnya dia lagi ditahan.
Jadi 1-2 minggu yang lalu tuh sempat ada preman yang melakukan penyerangan.
Dan ternyata Elsa yang nyuruh preman itu.
Makanya sekarang dia ditahan di kantor polisi Praja 5 kalau nggak salah.
Aku turut prihatin ya, Din ya.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Elsa kok nekat banget ya?
Aku harus telepon Angga.
Siapa sih telepon jam segini?
Masih ngantuk tau gak sih?
Kamu masih tidur sih jam segini?
Enggak tidur.
Coba lu denger napas gue, ngos-ngosan.
Bohong kamu tuh kepinteran ya.
Aduh, gue salah lagi.
Kayaknya nggak pernah bener nih mata lo ah.
Tadi Andin kasih tahu aku.
Kalau Elsa itu ditahan di kantor polisi Praja 5.
Dia bikin masalah apa lagi sih?
Katanya sih dia terlibat kasus penyerangan.